Sebuah rekaman video warga memperlihatkan saat kobaran api membakar sepeda motor milik
Warga Kelurahan Jogoyudan, Kecamatan Lumajang, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur pada Rabu pagi.
Api yang muncul dari bagian mesin dengan cepat membakar dan menghanguskan sepeda motor ini.
Pemilik yang mengetahui motornya terbakar langsung menyelamatkan diri. Petugas pemadam.
Kebakaran yang mendapatkan laporan langsung menuju lokasi untuk memadamkan kebakaran.
Sekitar setengah jam, api berhasil dipadamkan.
Sebab musabab dari terjadinya kebakaran itu diduga dari hasil asesmen kita.
Itu korsleting pada aki motor yang menyambar tangki BBM dari motor tersebut, seperti itu.
Kebakaran yang menimpa toko grosir serta kafe di Jalan Dipayuda Banjarnegara ini
Terjadi pada Rabu dini hari.
Warga langsung panik karena lokasi kebakaran.
Berada di tengah permukiman serta perkantoran.
Kondisi bangunan yang mudah terbakar membuat api cepat membesar.
Dan langsung menjalar ke bagian bangunan lainnya.
Api baru bisa dipadamkan 2 jam kemudian.
Setelah 5 mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi kejadian.
Petugas pemadam kebakaran menduga kebakaran ini terjadi akibat hubungan pendek arus listrik di bagian dapur.
Jadi kita ada 5 unit untuk suplai air.
Kronologi dimungkinkan api berasal dari dapur.
Dapur dan kemungkinan karena hubungan pendek arus listrik.
Tak ada korban jiwa dalam musibah kebakaran ini.
Kasus kebakaran ini masih ditangani oleh aparat kepolisian.
Tim Liputan CNN Indonesia.